Pernyataan Wali Kota Medan yang menyebut mendukung pelaku begal ditembak mati menuai kontroversi dari sejumlah pihak.
Pernyataan ini dinilai sebagai bentuk arogansi dan juga abai terhadap hak asasi manusia.
Kita akan mengulasnya bersama Wakil Direktur LBH Medan, Muhammad Ali Nafia Matondang.
Bang Ali, selamat sore.
Selamat sore, Mbak Elvira. Baik.
Wali Kota Medan tampaknya di informasi awal tadi menyampaikan kembali dukungannya.
Begitu. Bagaimana LBH Medan melihat kontroversi pernyataan Wali Kota Medan Bobby ini? Ya, mendapat.
Menurut kami ya pernyataan Wali Kota Medan itu sangat keliru ya.
Dari pernyataan tembak mati pelaku begal dan geng motor sebagaimana yang kita ketahui dalam viralnya berita itu.
Wali Kota Medan ini melanggar yang namanya azas praduga tidak bersalah.
Kemudian pelanggaran HAM.
Yaitu hak untuk hidup.
Kemudian bagi si pelaku begal itu sendiri akan terlanggar hak untuk memperoleh keadilan dalam proses pembuktian di pengadilan, pembelaan dirinya.
Nah, jadi sangat keliru ya, Mbak.
Nah, kemudian dari pernyataan Wali Kota Medan ini kami tangkap ada beberapa makna yang kami dapat.
Yang pertama, seakan-akan ada instruksi dari Wali Kota Medan sendiri kepada pihak kepolisian.
Untuk melakukan pelanggaran hukum ini.
Sementara di institusi kepolisian sendiri kan ada aturan-aturan yang melekat, yang terikat bagi personil kepolisian.
Di lapangan untuk melakukan tindakan tegas kepada pelaku begal.
Berdasarkan Perkap nomor 1 tahun 2009, ada 6 tahapan yang harus dilakukan.
Yang pertama ada kekuatan yang memiliki dampak pencegahan.
Kemudian ada perintah lisan.
Kemudian ada kendali tangan kosong lunak.
Ada kendali tangan kosong keras.
Nah, upaya hukum, upaya untuk menggunakan senjata api itu merupakan upaya yang terakhir kali, yang keenam.
Apabila adanya perlawanan yang akan menyerang kesusilaan.
Akan berdampak kepada nyawa bagi petugas di lapangan, bagi masyarakat umum.
Dan yang kami pahami, upaya terakhir itu pun bukan bermaksud untuk menghilangkan nyawa si pelaku begal.
Tapi lebih kepada melumpuhkan.
Nah, jadi sangat keliru pernyataan Wali Kota Medan ini, Mbak Fira.
Oke, Bang Ali, tapi kondisi Kota Medan sendiri betul
Memang saat ini ramai ataupun marak aksi begal dan juga geng motor?
Ya, betul. Memang saat ini masyarakat Kota Medan itu sangat resah ya dengan adanya aksi-aksi begal.
Yang sampai melukai, bahkan kehilangan nyawa dari korban-korban begal itu sendiri.
Namun yang kami soroti adalah jangan ujuk-ujuk.
Wali Kota Medan itu menyalahkan pelaku, ya kita sepakat.
Pelaku begal ini harus ditindak secara tegas oleh pihak kepolisian, bahkan oleh pemerintah daerah.
Namun kembali lagi, pelaku begal itu sendiri juga sebagai seorang manusia.
Yang punya hak untuk diadili secara objektif gitu.
Nah, kita akui memang ada keresahan itu di masyarakat.
Dan kita sepakat untuk ditindak tegas oleh pihak kepolisian.
Oke, bentuk tindak tegasnya seperti apa?
Apakah kemudian, karena masyarakat di sosial media juga menyuarakan pro dan kontra ya terhadap pernyataan Wali Kota Medan ini.
Ya, tentu tindakan tegas itu sebenarnya lebih kepada penindakan ya, Mbak Fira.
Tapi sebenarnya selain ada penindakan, ya tentu ada dilakukan razia, kemudian ada penangkapan.
Apabila ada aksi-aksi pembegalan.
Nah, itu kan upaya-upaya yang bisa dilakukan oleh pihak kepolisian.
Ya kan? Tapi sebenarnya yang kami soroti adalah.
Bagaimana sebelumnya Wali Kota Medan itu melakukan upaya-upaya pencegahan terjadinya kejahatan-kejahatan seperti ini.
Nah, itu yang sebenarnya yang menjadi pertanyaan kita.
Ke mana selama ini wali kota Medan?
Ya, untuk melakukan pencegahan tindakan begal ini.
Itu yang sebenarnya dipertanyaan.
Oke, artinya di luar pernyataan kontroversi ini.
Harus ada upaya lain yang harus dilakukan.
Jika kita harus bertanya, ini menjadi tanggung jawab siapa?
Dalam menjaga keamanan dan mencegah maraknya aksi begal di sana?
Oke, ya, yang pertama tentunya ini adalah tanggung jawab pemerintah.
yaitu kota medan wali kota medan

Tentu karena dia adalah seorang pemimpin di Kota Medan, tentu dia punya tanggung jawab besar. Nah, kemudian tentunya pihak kepolisian.
Yang punya tugas dan kewenangan dalam hal pencegahan dan juga penindakan dalam hal terjadinya tindak pidana.
Nah, kemudian, nah saya juga mengharapkan kepada para orang tua di Kota Medan untuk juga mengawal dan mengawasi perilaku-perilaku anak-anaknya.
Karena yang kami ketahui dari beberapa kejadian aksi begal itu juga dilakukan oleh anak-anak yang mungkin di bawah umur dan yang sedang.

karena yang kami ketahui dari beberapa kejadian aksi begel itu juga dilakukan oleh anak anak yang mungkin di bawah umur dan yang sedang remaja
Penjelasan.

Kira-kira seperti itu, Mbak.
Bang Ali, terima kasih sekali lagi.
Kita tunggu nanti bagaimana respon selanjutnya dari Wali Kota Medan, Bobby Nasution.
Di sisi lain kita berharap bahwa tingkat kriminalitas di Kota Medan dan juga aksi begal bisa diantisipasi di sana.
Bang Ali, terima kasih sekali lagi sudah berbincang bersama kami di CNN Indonesia Newsroom. Selamat sore.
Selamat sore, terima kasih.